Apa maksud semua omongan kamu ini? Ayu. Ayu adalah hasil perkosaan kamu dengan

Aku Bude. Bude habis nyuri ya? Shh, jangan keras-keras. Ih, berisik banget sih. Nanti semua orang pada denger. Iya, Bude habis ngambil perhiasan.
Perhiasannya. Ternyata di dalam masih banyak lagi. Nih Bude mau ngambil kantung.
bener ayu laki laki bencana ini hanya kandung kamu
om tahu ini begitu mengejutkan buat kamu

Tapi kamu malah memanfaatkan kebaikan mereka. Sekarang.
Juga kamu kembalikan.
Perhiasan-perhiasan itu dan pergi dari sini. Berani lo ngusir gue, hah? Lo pikir lo tuh siapa? Lo itu nggak lebih dari sekedar sampah, tau nggak? Perbuatan
Kampung yang gak punya apa-apa harus bekerja keras karena anak yang lo.
Tanam paksa di rahimnya. Apa maksud semua omongan kamu ini?
Ayu adalah hasil perkosaan kamu dengan Sari. Enggak. Bude, ini semua omong kosong.
Betul-betul minta maaf. Ayu nggak mau denger Om ngomong lagi. Om jangan harap Ayu mau maafin.
Gue ke sini mau ngasih lu suatu hadiah.
Hadiah lu dalam rangka apa lu ngasih gua hadiah?
Emang ada sesuatu yang khusus gitu buat ngasih hadiah ke temen?
Gak ada kan?
Ya nggak ada, gue cuma pengen ngasih hadiah aja sama lo.
Lu ngasih gue sisir buat apaan sih, Lang?
Ya, karena gue lihat rambut lu semakin berantakan.
Sini gua sisir.
Gila lu mau ngerontokin rambut gua lu.
Gini, gini.
Jadi sekarang lo sisir sendiri.
Udah itu perhatiin dulu rambut ya, rapin.
Gue cabut dulu, ada urusan.
Ngapain gue dikasih sisir sih?
Kamu sudah berhasil mendapatkan rambutnya Adrian?
Dan Gilang udah masukin rambut Adrian ke laboratorium di rumah sakit yang Eyang minta.
Dan kata dokter,
Beberapa hari lagi hasilnya akan keluar.
Di situ kita akan tahu, Eyang.
Apa Adrian itu anak mama atau bukan.
Gilang bawa rambutnya Adrian untuk dites di laboratorium, Ma.
Terus tes itu dilakukan dengan sampelnya siapa, Ma?
Apa pakai sampelnya Gilang sendiri?
Semalam Mama tuh ambil beberapa helai rambut kamu.
Bang, kejar ojek tadi. Wah.
Cepetan dikit dong.
Pelan banget nih.
Pak, dikit lagi, Pak.
Gasnya udah full banget.
Ketinggalan kita ntar nih.
Saya harus buru-buru kejar.
jadi nggak bisa jalan lagi nih
nggak bisa jalan lagi
Ibu kenapa sedih, Bu?
Tanamannya gugur ya?
Yaudah, nanti Lia ambil ya.
Nanti ranting-ranting yang udah layu.
Mau Lia potongin biar tumbuhnya bagus ya.